Selain ajang-ajang olahraga internasional.
Saya rasa sudah mulai sangat berkurang dari sisi tekanannya.
Kalau dari Eka sih pengen nggak jauh-jauh sih Southeast Asia lah.